ANTV, dan tadi juga terpantau TV One serta Cahaya TV.
Mohon agar ini ditaati, agar pemerintah tidak perlu melakukan langkah-langkah yang sifatnya polisionel daripada sekedar administratif.